Yang juga belakangan jadi viral adalah pengobatan alternatif Ningsih Tinampi di Pasuruan, Jawa Timur yang dikatakan fenomenal ya.
Nah, selain kerap menunjukkan atraksi untuk mengeluarkan berbagai penyakit yang viral di akun media sosialnya,
Pengunjung pun semakin membludak.
Antriannya bahkan sudah mencapai tahun 2020.
Beberapa metode penyembuhannya dianggap unik, di antaranya adalah lepas pocong.
Belum lagi pemasangan tarif mulai dari Rp300.000 hingga 5,5 juta rupiah.
Seperti apa pengobatannya? Berikut liputannya.
Di gang kecil di Desa Karangjati, Pandaan, Pasuruan, Jawa Timur,
Ratusan orang setiap hari antre untuk mendaftar pengobatan.
Antrean manusia ini tidak pernah sepi selama 24 jam.
Kebanyakan mereka adalah pasien dan keluarga pasien yang datang.
Tidak hanya dari Pasuruan dan sekitarnya, namun juga dari luar kota, luar pulau, bahkan dari luar negeri.
Proses pendaftaran dimulai pukul 7 pagi.
Dan sehari dibatasi hanya untuk kurang lebih 200 pasien saja.
Dan hingga akhir November 2019, urutan pendaftaran yang mesti ditangani sudah sampai untuk Januari 2020.
Setelah masuk, Ningsih Tinampi langsung memberikan tindakan dengan beberapa terapinya.
Salah satunya adalah
Terapi ini dianggap Ningsih Tinampi bisa melepaskan penyakit kiriman yang tidak hanya mengganggu kesehatan,
Namun juga kelancaran usaha dan keharmonisan keluarga.
Kalau diikat pocong itu orang itu kan disantet ya.
Di santet itu macam jenisnya macam banget.
Sekarang yang paling yang harus aku tak suruh melepas pocong.
Yang harus adalah orang yang disantet dimiskinkan.
Pendaftaran pasien di Ningsih Tinampi terdapat.
Jalur reguler dipatok Rp300.000 dengan antrean biasa.
Jalur privasi 1,5 juta rupiah untuk antrean tercepat.
Itu di luar biaya tindakan seperti lepas pocong yang mencapai 5,5 juta rupiah.
Namun begitu, banyak pasien yang tidak keberatan dan justru berebut slot antrean.

Ya orang mau saja asal benar-benar terlayani dengan baik.

Sementara bagi Ningsih Tinampi,
Pembedaan tarif berdasar jalur antrean justru bisa menghemat biaya pasien.
Yang lokasinya jauh lantaran sudah ada kepastian jadwal.
Selain itu, pengobatan ini sepadan dengan risikonya yang harus dialaminya.
Dan hasilnya pun menurut Ningsih digunakannya untuk sedekah.
Dan uang itu buat sedekah pertama kali berjalannya sembako.
dan uang itu buat sedekah pertama kali berjalannya sembahku
dan uang itu buat sedekah pertama kali berjalannya sembahku

Sekali di sini pertemuan untuk Jumat Legi ya Pak, itu sudah 1 ton.
Satu ton lebih ya Pak? 1 ton lebih, hampir 2 ton.
Hampir 3 ton.
Pengobatan alternatif Ningsih Tinampi memang menjadi fenomena real di tengah masyarakat.
Bahwa meski sudah disediakan pengobatan medis berikut bantuan pembayarannya,
Masyarakat masih mencari pengobatan.
Alternatif. Wida Subianto, Heru Dwi.
Sudarmanto, Pasuruan, Jawa Timur.